Sembalun adalah desa di kawasan Taman Nasional Gunung Rinjani, Nusa Tenggara Barat.
Desa ini dikenal para pendaki sebagai pintu masuk pendakian gunung tertinggi ketiga di Indonesia ini.
Seperti daerah lain yang berada di kaki gunung berapi,
Desa-desa di kaki Rinjani juga memiliki tanah yang sangat subur.
Sejauh mata memandang, perkebunan sayur dan buah berjajar di tepi jalan hingga perbukitan.
Dengan ketinggian di atas 1000 meter di atas permukaan laut,
Kopi jenis Arabica tumbuh subur di sini.
Sejak zaman Nusantara dikuasai oleh Belanda,
Daerah Sembalun, Kabupaten Lombok Timur ini sudah ditanami banyak pohon kopi.
Dan hingga saat ini, kopi Sembalun menjadi hasil perkebunan yang memiliki nilai ekonomi tinggi.
Kopi Sembalun biasanya diolah menjadi beberapa jenis sajian.
Seperti kopi tubruk, latte, drip, ataupun olahan tradisional.
Nah, ini yang harus dicoba, kopi dengan olahan tradisional.
Cara penyangraian kopi khas Lombok adalah dengan diberi sedikit campuran beras dan rempah.
Seperti jahe serta cengkeh.
Rasa kopi yang khas yang diiringi hangatnya jahe.
Sangat pas dinikmati di kaki gunung yang udaranya sangat dingin.
Penanaman kopi di Sembalun berawal dari ekspansi Belanda di bidang perkebunan kopi.
Dan mulai menanam kopi Arabica di kaki Rinjani.
Abad 18, Belanda begitu sukses di Jawa.
Mulai mengembangkan kopi ke seluruh wilayah kekuasaannya.
Kedai kopi ini membolehkan pembelinya untuk meracik sendiri kopi pilihannya.
Dan uniknya, pemilik kedai tidak mematok harga kopi jika Anda minum langsung di tempat loh.
Sebuah kepuasan tersendiri ya kalau kita bisa meracik kopi sesuai dengan selera.
Mulai dari pemilihan biji kopi yang kita inginkan sampai proses pembuatannya.
Dan sekarang saya lagi tunggu ini kopi saya terseduh dengan sempurna.
Saya akan nikmati sambil menikmati keindahan Gunung Rinjani.
Berada tepat di kaki Rinjani, pemandangan puncak Rinjani dan perbukitan yang mengelilinginya sangat indah.
Jika ingin melihat Rinjani dari dekat, sebaiknya datang sebelum pukul 1 siang.
Agar tidak tertutup kabut.
Pecinta kopi Sembalun ini pun berasal dari berbagai daerah.
Nendang banget kopinya. Beda lah sama kopi-kopi yang lain.
Saya coba, mungkin karena peracikannya mungkin saya nggak tahu, agak murni juga.
Menyajikan kopi bagi warga Sembalun adalah sebuah tradisi turun-temurun.
Sebagai cara yang baik untuk menerima tamu.
Jadi jangan heran jika Anda berkunjung ke Sembalun akan disapa dengan sapaan.
Kopi K yang memiliki arti sebuah ajakan minum kopi.
Anita Mae, Robin Kitt, Lombok Timur, NTB.